Dengan kayak gini, kamu udah gak akan bisa teriak.
Kamu udah gak akan bisa minta tolong, Mona.
Saya ini bukan Mona.
Jadi Mona adalah.
Anak raja dan putri.
Dan saya mulai muak dengan permainan Tante.
Jadi benar dugaan aku.
Mona adalah putri.
Gara-gara mereka nggak percaya sama kata-kata.
Aku.
Lebih percaya sama kebohongan Mona.
Tapi sekarang lihat aja.
Ternyata Mona itu adalah putri.
Tante Andis dan Diego ternyata membantu Mona.
Untuk balas dendam ke aku.
Aku akan balas kebohongan kalian semua.
Dimulai dari baby itu.
Jadi gimana, dok?
Dokter butuh apa?
Kalau begitu Mbak langsung aja ke bagian administrasi.
Dan langsung pergi ke bagian donor darah.
Makasih ya, Dok.
Kenapa kamu gak bisa diatur lagi?
Kamu ngambil keputusan sendiri.
Kenapa kamu baru angkat telepon aku?
Aku sekarang lagi di rumah sakit Cakrawala.
Baby lagi sakit.
Dan baby itu harus dioperasi.
Kok gak ada suaranya sih?
Terjadi apa-apa.
Sama Mona. Gue harus ke rumah sakit.
Kamu udah gak akan bisa teriak.
Kamu udah gak akan bisa minta tolong.
Kalau bayi kamu itu nggak akan bisa operasi.
Dan dia gak akan pernah bisa dapetin.
Darah yang dia perluin.
Karena aku gak akan pernah rela.
Ngelihat kamu sama Raja ini bahagia.
Karena yang harusnya bahagia sama Raja itu aku.
Dan yang harus jadi istri raja itu adalah aku juga.
Dengan kayak gini.
Orang-orang gak akan ada yang ngeh kalau di dalam ini tuh ada orang.
Papa nggak suka ya.
Kayak kamu bergaul sama perempuan sembarangan kayak gitu.
Apalagi yang nggak jelas asal usulnya.
Siapa yang Bapak maksud?
Tanya lagi ya Lady lah, siapa lagi Dewa?
pokoknya papa gak setuju kalau berhubungan sama dia
Apalagi sampai jadian. Ngerti kamu?
Aku gak suka sama Lady.
Saya dulu aja. Kamu tuh ngapain sih pakai jelasin lagi ke dia?
Dia tuh nggak dibutuhin di sini.
Kamu mendingan keluar sekarang.
Pergi kamu dari sini.
Papa tuh gak punya hati ya?
Niat Lady itu baik.
Kayak ular aja.
Sekarang dia mau ngambil anakku.
Isinya apaan, Mbak?
Bukan apa-apa kok, Mas.
Cuman sampah rumah sakit.
jangan jangan jangan
Jangan, jangan, Mas, jangan.
Ini di dalamnya bau banget, Mas.
Takutnya ntar kalau misalnya dibuka.
Ntar mas-masnya pada muntah.
Udah, mending langsung dinaikin aja.
Kok berat banget sih, Mbak?
Kan tadi saya udah kasih tahu Mas ini.
Ini isinya cuma sampah rumah sakit doang kok.
Ya kalau sampah mah nggak berat kayak gini, Mbak.
Ya udah angkat aja dong, Mas.
Aku
Bokap gue tadi itu nggak bermaksud seperti itu kok.
Aku ngerti kok, Dewa.
Aku tuh emang bukan cewek yang cocok.
Jadi teman kamu.
Mama aku udah ngebuang aku.
Cuma demi harta papa aku aja.
Aku juga jadi korban kekerasan.
Pacar aku sendiri.
Kalau papa kamu tuh gak mau kita berteman.
Udah mendingan sekarang kita nggak usah ketemu lagi.
Lady, Lady, bukan.
Aku yakin Dewa pasti panggil aku.